Sekali manusia. Berani masuk ke wilayahku. Cari mati dia. Menjelaskan semua kesalahpahaman ini. Ya Allah, ke mana Nimas pergi? Aku harus segera bertanya.

Bolehkah aku bertanya kepada Paman? Iya, Raka. Apakah Paman melihat atau bertemu dengan Nimas Rara Santang, Paman?
Bukankah tempat itu tempat yang sangat berbahaya?
Paman sudah mengingatkan.
Tapi tetap saja Nimas Rara Santang ingin mencari Ayahanda Prabu.
Sekali lagi, terima kasih atas penjelasannya, Paman.
Jikalau begitu, aku akan segera menyusul Nimas Rara Santang di Lembah Sancang Tujuh.
Raden teruslah berjalan ke arah matahari terbenam.
Kalau begitu, Paman mohon pamit.
Semoga saja Nimas Rara Santang dalam keadaan sehat walafiat.
Aku akan segera menyusul.
Telah lancang masuk wilayahku.
Aku tidak bermaksud lancang.
Aku hanyalah seorang pengembara.
Yang hanya saja melewati hutan larangan ini.
Orang yang bisa melewati hutan ini. Bismillahirrahmanirrahim.
Tempat ilmu itu berasal? Astagfirullah. Kisanak mengenalinya. Kisanak, aku bukan berasal dari Istana Langit.
Aku adalah salah satu putra dari Ayahanda Prabu Siliwangi.
Aku akan segera menyalurkan hawa murniku kepadamu. La haula wala.
Illa billahil aliyyil azim. Terima kasih, Raden.
Hamba dititah oleh Prabu Siliwangi.
Untuk menjaga hutan ini.
Ada apa Raden datang?
Aku sedang mencari Nimas Rara Santang.
Dan aku juga mendapatkan kabar dari Kimau.
Nimas Rara Santang menyusul Ayahanda Prabu.
Beberapa hari yang lalu.
Nyimas Rara Santang memang melewati hutan ini.
Dan hamba telah memberitahu.
Telah melakukan tapa brata di Sancang Ujung.
Jika Raden mau menyusulnya.
Silahkan ikuti matahari terbenam.
Terima kasih, Ki Welang.
Sekali lagi, maafkan aku.
Aku akan segera mencari Nimas Rara Santang.
Kok dimakan sendiri?
Bukan cuma Aki yang lapar.
Nimas sama saya juga lapar.
Nah, yang ini jatahnya Dimas.
Kita sudah jalan seharian, Ki.
Kok Aki begitu?
Sudah, tidak apa-apa.
Buat kalian saja.
Tak mungkin ada dua matahari di dunia ini.
Aku yakin ini hanyalah perumpamaan.
Dalam hidup.
Ada siang, ada malam.
Ada gelap, ada terang.
Aku harus segera memilih.
Sudah menjadi bagian dari takdir.
Anak muda itu telah memilih mengikuti.
Arah matahari yang terbenam di sebelah kiri.
Maka jalan yang ia pilih akan menemui.
Rintangan-rintangan dan cobaan batin yang berat.
Saudaraku Kiwala, kita harus menolong.
Gusti Ratu Subang Larang.
Aku melihat Gusti Ratu Subanglarang ditawan di dalam goa.
Aku butuh bantuan.
Bismillahirrahmanirrahim.
aku mencari mati dia

Sedikit pun aku tidak melihat ada tanda kehidupan di gua ini. Yang ada hanya dingin dan
Sebaiknya aku periksa kembali. Bahkan aku tidak mendengar sedikit pun.